Kita ini cuma bercanda. Maaf, Bercanda. Itu aja marah. Gua minum sendiri. Ji, wah, kita ditipu sama Pak Haji. Biar aja. Ntar juga tuh duit dijamret orang.
Assalamualaikum. Pelanin suaranya dikit, jangan teriak-teriak. Ntar kalau ada orang lain.
Biarin aja, kenapa sih, Babe? Biar orang semua tahu kalau kita tuh nyariin mereka.
Anak kita nggak pulang-pulang. Assalamualaikum. Pak Haji, Bu Haji. Capek.
Deh. Entu sampai tahun jebot juga ya dipanggilin orangnya kagak bakalan keluar.
Tadi maksud lo tuh apaan? Nih yang punya rumah Hajah Memonah sama Haji.
Muhyiddin entu lagi pada nginep di rumah sakit. Sakit apaan emangnya dia? Sakitnya kagak tahu apa, tapi katanya sih karena ketulah gitu.
Sumpah palsu. Sumpah palsu? Iya. Kan begini ceritanya. Hajah Maimunah Majumidin itu nyebarin isu kalau
Istrinya Om Sulam yang namanya Haja Rodiah hamilnya gara-gara berselingkuh ame encingnya Haji Sulam yang namanya Encing.

Tapi nih, Encing Nelan ame Hajah Rodiah berani bersumpah kalau mereka tidak pernah melakukan.
Perbuatan terkutuk. Terus hubungannya tuh sumpah sama penyakitnya Haja Maimunah apaan? Ini nih.
Kagak langsung cun ini otaknya. Begini, tapi untuk orang berdua nih, Hajah Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Berani bersumpah juga kalau bukan mereka yang nyebarin gosip pertama. Padahal emang bener-bener.
Mereka berdua noh yang ngegosipin. Ya begitu deh jadinya.
Karena mereka berani sumpah palsu juga atas nama Allah. Ah, kena tulah deh.
Denger gak tuh? Feeling ibu bener kan? Haja Maimunah tuh sama Haji Muhyiddin kagak beres, Pak.
Coba orang kampungnya aja pada ngomongin dia. Terus gimana nih anak kita nih? Mereka di rumah sakit.
Pasti deh. Biayanya dari mana kalau bukan dari anak kita? Tapi Atika jadi penasaran. Pada
Ngapain sih kemari? Ada perlu apa? Maaf ya, itu bukan urusan lo. Ya udah. Ya. Ya udah, gue juga cabut. Makasih ya, Neng. Iya, sama-sama.
Kebeneran nih ketemu lu, Atika. Gue mau ngasih surat.
Tagihan listrik buat babelo. Eh, Mumpung sekalian lewat.
Kagetin aja, kirain mau apaan? Yes. Cuma ngasih tagihan listrik doang. Ada nggak? Sobari, Sobari, S S So So So So S O S O B A B R R I. Udah, dieja pakai dieja segala. Sobar lama. Kagak.
Astagfirullahaladzim, nih helm bikin gue lemot. Gue baru inget, itu kan rumahnya Haji Sulam.
Atika pergi ke pasar. Nyusulin Sarimin.
Apa itu? Kenapa nih Haji Muhyiddin nelpon-nelpon? Udah buruan angkat. Halo, assalamualaikum Haji Muhyiddin yang terhormat.
Apaan? Tuh, Pak Haji nyuruh kita buru-buru ke rumah sakit. Terus? Ada orderan gede kayaknya. Wah.
Lu berdua jangan jauh-jauh dari gua ya. Iya. Nih, nih.
Gua ada nggak dikit megang duit nih, 70 juta.
Siap, Ji. Banyak yang ngincer gua nih.
Sorry, Bung. Kalau mau ngobrol di tempat yang benar, ya.
Saya saranin aja mendingan di kafe aja ngobrolnya ya. Iya.
Tapi ngomong-ngomong, kok Bu Haja sakitnya sampai parah begini ya, Ji? Sampai makan biaya puluhan juta.
Iya, kayaknya Bu Haji ini kena azab sama Allah gara-gara sumpah yang kemarin.
Lu jangan seenaknya aja lah, bini gua kena azab. Kita ini lagi dapat cobaan dari Allah.
Nama juga manusia, kagak mulus-mulus amat jalannya. Pasti ada halangannya.
Udah deh, gue tersinggung berat sama lo berdua. Gue nggak butuh bantuan lo. Sekarang gue juga nggak mau bayar lo.
Gua minum sendiri.
Ji. Wah, kita ditipu sama Pak Haji.
Biar aja, ntar juga tuh duit dijamret orang.
Udah tolongin gua dong.
Iya. Tapi kita bikin perjanjian dulu dong ya.
Oh iya Ji, kita dapat berapa persen dari Pak Haji?
Nah, 20%.
lancar dulu mau berangkat
Dikit amat.
Ogah, lantas lu.
Ayo,
Haji tunggu sini ya.
Ya Allah, moga-moga uang gua balik lagi dah.
Ya Allah, mana Marlita Mariji? Sarbili sama Tarmiji mana nih? Aduh. Lama banget sih nih. Aduh.
Berhasil kagak ada nih ya? Aduh. Gimana nih ntar tanggung jawabnya gua sama bini gua nih?
Aduh. Gimana? Maaf, Haji. Aduh. Kakak dak. Larinya kenceng banget tuh pejamret. Kita
Udah deh, Ji. Udah ikhlasin aja deh, ikhlasin.
Malu dong dilihatin. Ah, kagak ada malu bini.
Abah kok lama banget ya ke banknya?
Kayaknya banknya nggak jauh deh dari sini.
Balu belagu, ditemenin kagak mau.
Salam. Eh, ada Encing Mahmud juga.
Orang cantik datang juga kemari.
Iya, saya datang mau ngunjungin Bu Haji.
Uminya lagi tidur.
Baru aja tidur.
Oh yaudah kalau gitu aku nunggu di sini aja ya.
Sama Encing Mahmud aja.
Enggak, ada Abah juga.
Cuma Abah sekarang lagi ke bank.
Tadi juga ada Bang Rahmadi.
Tapi Bang Ramadi udah pergi.
Anak kita nggak pulang-pulang, di sini terus ya, Be?
Saya ibunya Ramadi.
Udah berapa hari ini.
Saya nggak ngeliat anak saya ada di rumah.
Dan saya udah ngeduga pasti adanya di sini.
Jangan kamu kasih kesempatan Ramadi itu ngedeketin kamu terus.
Kamu itu kan cantik, masih muda.
Pasti banyak bujangan yang kaya raya yang mendekati kamu.
Anak saya itu kan Rahmadi.
Punya anak dua.
Untuk apa sama kamu?
Gak pantes kan, Rum?
apa sih be
aku mau ke rumah
Oi, oi, oi.
aku mau ke rumah
Datang kemari marah-marah.
Maaf ya, Anda jangan ikut campur.
Kira-kira di mana anak saya?